Politik tidak hanya instrumen untuk meraih kuasa, namun sebagai jalan perubahan berkeadilan bagi suatu bangsa.
Saya Reinhard Sirait untuk CNN Indonesia.